Indonesia memiliki potensi besar untuk bisa menjadi pusat busana muslim dunia.
Untuk mewujudkan mimpi tersebut, Muslim Fashion Festival hadir di Indonesia sejak 25 hingga 29 Mei.
Dan berikut adalah laporan produser lapangan CNN Indonesia, Fitria Sungkar.
Sebagai negara dengan populasi muslim terbesar di dunia, praktis kebutuhan atas pakaian muslim juga tinggi.
Di saat yang sama, pemerintah Indonesia menargetkan pada tahun 2020, Indonesia akan menjadi pusat fashion muslim dunia.
Oleh karenanya Muslim Fashion Festival 2016 datang ke Indonesia untuk mewujudkan mimpi tersebut.
Menjadi pusat mode muslim dunia bukan hal mudah.
Namun, Indonesia dirasa memiliki modal yang cukup untuk bisa menyambang titel tersebut.
Di Indonesia itu kita memiliki sumber daya alam yang dari hulu ke hilir.
Nah, yang keduanya adalah industrinya yang sudah siap.
Ketiganya adalah SDM-nya, yaitu creative people yang tersedia.
Tetapi banyak hal ya yang tidak membuat proses daripada menjadikan Indonesia pusat fashion muslim dunia itu adalah ketidak ada koordinasi atau integrated system.
Yang menghubungkan misalnya kebijakan pemerintah dengan asosiasi atau akademisi.
Gitu. Itu nggak match and link gitu.
Data Kementerian Perdagangan RI mencatat, konsumen muslim menghabiskan 230 juta dolar Amerika untuk berbelanja pakaian pada tahun 2014 dan 2015.
Indonesia juga merupakan pasar konsumsi pakaian muslim terbesar kelima dengan nilai 12,69 miliar dolar Amerika.
Walaupun Indonesia belum bisa menembus posisi tiga teratas sebagai eksportir pakaian muslim, para produsen tidak terlalu khawatir.
Pangsa pasar kita luar biasa ya, market kita sebetulnya ada di Indonesia gitu.
Jadi kita nggak perlu khawatir untuk bersaing dengan luar negeri.
Mereka sangat appreciate sekali, cuman ada kalanya karena tidak ada pengetahuan tentang pengembangan desain, proses desainnya gimana, bagaimana menuangkan suatu karya.
Umumnya karya itu hampir sama.
Menjamurnya label pakaian muslim menunjukkan wirausaha sudah bisa memanfaatkan pasar domestik yang menjanjikan.
Hal ini bisa menjadi batu loncatan untuk merebut titel pusat mode muslim dunia. Fitria Sungkar.